Setelah menjalani pemeriksaan sejak Rabu malam di Mapolres Blitar.
Empat orang yang ditangkap Komisi Pemberantasan Korupsi Kamis sore.
Diterbangkan ke Jakarta untuk menjalani pemeriksaan lebih lanjut.
KPK juga menyegel 3 lokasi berbeda di Kota Blitar.
Termasuk ruang wali kota Blitar dan ruang kepala dinas.
Serta Sekretaris Dinas PUPR Kota Blitar.
Empat orang yang dibawa ke Jakarta melalui Surabaya.
Adalah oknum Kepala Dinas PUPR Kabupaten Tulungagung.
Pengusaha material terbesar di Blitar.
Serta dua orang lainnya.
Selain membawa 4 orang tersebut,
Tim KPK juga membawa barang bukti hasil tangkap tangan.
Berupa uang sebesar 2 miliar rupiah.
Kapolres Blitar Kota AKBP Ade Wiranegara Siregar.
Yang dikonfirmasi mengatakan dari 4 orang ini.
Tidak satupun oknum kepala daerah.
Namun Siregar membenarkan 4 orang ini telah menjalani pemeriksaan di Mapolres.
Di mana dua orang ditangkap di Kota Blitar.
Dan sisanya di Kabupaten Tulung Agung.
Kebetulan Mapolres Blitar Kota dimintain bantuan untuk tempat pemeriksaan.
Baru saja tadi meninggalkan Polres Blitar Kota.
Dan yang dibawa ke Jakarta atau untuk melakukan pemeriksaan Jakarta.
Ada 4 orang.
Dari dua, tiga swasta dan satu pegawai negeri.
Sebelumnya, pada Kamis pagi,
Kepala Dinas Pendidikan Daerah Kota Blitar diperiksa.
Penyidik KPK di Mapolres Kota Blitar.
Pemeriksaan diduga berkaitan dengan OTT KPK.
Kepala Dinas Pendidikan Kota Blitar Muhammad Sidik.
Kamis pagi mendatangi Mapolres Blitar Kota.
Muhammad Sidik diduga akan menjalani pemeriksaan.
Oleh tim KPK di Mapolres.
Namun saat ditanya awak media,
Kepala Dinas Pendidikan ini bungkam.
Tujuannya apa Pak ini Pak?
Sementara Kapolres Blitar Kota AKBP Adewira Negara Siregar.
Yang dikonfirmasi terkait OTT KPK di Kota Blitar.
Mengatakan belum mengetahui siapa saja yang diperiksa.
Oleh tim penindakan KPK.
Tim KPK sebanyak 15 orang menggunakan ruangan Satreskrim.
Untuk melakukan pemeriksaan.
Memang ada kegiatan dari KPK di wilayah Blitar Kota.
Yang saat ini mungkin berada di Mapolres Blitar Kota.
Namun untuk detail kegiatannya apa, saya tidak bisa menjelaskan.
Sumber kepolisian menyebutkan terdapat 5 orang yang menjalani.
Pemeriksaan di Mapolres Kota Blitar.
Diberitakan sebelumnya, tim KPK melakukan operasi tangkap tangan.
Terhadap 5 orang di dua daerah, Kota Blitar dan Tulung Agung.
Di Kota Blitar, KPK melakukan OTT diduga terkait dengan kasus.
Suap proyek sebuah SMP negeri yang menelan anggaran

di dias up tim kepok j turbo memenuhi kondisi budaya
ini buat berbahaya untuk lightning dll se usc ada
membencimu setelah yang terjadi disinin merek duurvikella